Transmart mengadakan Ramadan Midnight Sale.
April 2023, Transmart mengadakan Ramadan Midnight Sale.
Display barang yang akan didiskon sudah terlihat dengan logo Midnight Sale.
Seperti yang tampak di barang elektronik.
Midnight Sale bisa dinikmati dari pukul 7 malam, sudah berlangsung berarti ya.
Sampai pukul 12 malam.
Transmart adalah anak perusahaan CT Corp dan terafiliasi dengan CNN Indonesia.
Transmart Cempaka Putih dan juga Kanza Tamarindora di Transmart Rungkut, Surabaya, Jawa Timur. Kita ke Jakarta terlebih dulu. Ada Nindi Yuwono, ada Nindya Yuwono. Nindya, seperti apa situasi Ramadan Midnight Sale malam ini? Selamat malam Putri, memang antusias masyarakat untuk membeli perlengkapan rumah tangga.
Di Transmart Cempaka Putih tempat saya berdiri saat ini.
Sudah terlihat sejak sore tadi sebenarnya.
Jadi sistem mereka membeli untuk mendapatkan diskon.
Ini mereka sudah pick atau memilih barang-barang sejak sore tadi.
Karena memang barang-barang yang akan didiskon ini sudah diberi logo begitu.
Dan juga sangat dibantu oleh petugas yang ada.
Di sini kemudian dijelaskan kalau jam 7 nanti.
Jam 7 tank begitu mereka melakukan payment atau pembayaran.
Dan tadi sempat terlihat antrian yang cukup panjang, Putri, di kasir.
Karena mereka membayar tepat di jam 7 malam untuk mendapatkan diskon.
Dan hingga saat ini saya melaporkan, Putri,
Memang masih banyak masyarakat yang memilih-milih barang karena diskon midnight sale di Transmart ini.
Masih akan berlaku hingga jam 12 malam nanti.
Tadi Putri sempat ada kunjungan dari Chairman CT Corp Khairul Tanjung.
Yang mengatakan bahwa memang antusias masyarakat tidak hanya di Transmart.
Tempat saya berdiri saat ini, Cempaka Putih.
Tapi tadi sempat berkunjung juga ke Transmart yang lain.
Bahwa memang antusias masyarakat cukup tertarik dengan diskon ini.
Tadi kami sempat berbincang dengan beberapa pembeli yang menggunakan Alobank.
Kemudian kartu kredit Bank Mega bahwa memang sebelumnya sudah ternotifikasi.
Atau ada pemberitahuan begitu bahwa hari ini tanggal 1 April ini ada diskon.
Jadi mereka memang sengaja datang untuk melakukan pembayaran.
Tapi tadi sempat berbincang juga dengan pembeli yang lain yang tidak menggunakan Alobank.
Bahwa memang mereka download dulu Alobank, kemudian upgrade ke Aloprime.
Ini artinya memang antusias masyarakat untuk hari ini.
Banyak yang tertarik untuk membeli perlengkapan.
Tapi tidak hanya peralatan elektronik seperti yang ada di belakang saya, Putri.
Karena memang yang banyak dibeli ada peralatan elektronik seperti TV.
Kemudian AC begitu.
Tapi juga peralatan kebutuhan sehari-hari lainnya seperti sirup untuk berbuka puasa.
Mereka membeli dengan maksimal dua karton.
Dan juga daging segar ini yang tadinya harga Rp130.000 per kilogram.
Ini menjadi Rp100.000 per kilogram.
Jadi mungkin untuk Putri dan pemirsa yang lainnya akan datang ke sini.
Ini masih sampai jam 12.
Malam nanti diskonnya.
Tapi jangan lupa Putri untuk download dulu Alobank.
Kemudian upgrade ke Aloprime untuk mendapatkan diskonnya.
Atau mungkin pakai kartu kredit Bank Mega Putri.
Terima kasih Nindya tipsnya.
Dan kita sekarang ke Surabaya.
Bagaimana suasana di Transmart Rungkut di Surabaya?
Ada Dora di sana. Silakan, Dora.
Halo, selamat malam Putri.
Tidak kalah ini antusiasme warga untuk berbelanja.
Di Transmart Rungkut, Surabaya.
Pasalnya pada malam hari ini.
Mulai pukul 7 malam tadi sampai nanti pukul 12 malam.
Ini ada Transmart Ramadan Midnight Sale.
Sama seperti dengan yang di Cempaka Putih tadi.
Bahwa untuk pemegang kartu kredit Bank Mega.
Kemudian untuk Alobank khususnya Aloprime.
Saya sampai membawa catatan nih Putri.
Hampir semua, tapi ini ada pengecualian, Putri.
Di antaranya untuk mie instan.
Kemudian untuk susu bayi.
Anak, kemudian seperti minyak goreng.
Kemudian beras, telur, gula, dan terigu.
Kemudian ada beberapa produk lain juga yang dikecualikan.
Misalnya untuk gadget yaitu handphone, smartphone, laptop, dan tablet.
Khusus untuk pemegang kartu kredit Bank Mega.
Maupun untuk Aloprime dari Alobank.
Nah, saya bisa kasih bocoran ya ke Anda.
Putri maupun juga pemirsa yang menonton.
Dan masih ada waktu ini sampai pukul 12 malam nanti.
Misalnya 50 inch dari harga 6 juta.
Ini menjadi sekitar 4,8 juta rupiah.
Wow, cukup banyak ya diskonnya.
Kemudian untuk kulkas.
Ini dari harga 4,3 juta menjadi harga 3,5 juta.
Jadi kapan lagi Anda bisa memanfaatkan momen seperti ini?
Kalau nggak hanya malam hari ini saja.
Dan tadi Putri,
Saya sudah berkeliling di area Transmart Rungkut Surabaya.
Maupun juga mewawancarai.
Ada beberapa pelanggan di sini yang melakukan transaksi.
Saya lihat ini rata-rata untuk belanja harian.
Kemudian juga ada juga yang melakukan pembelanjaan untuk stok Lebaran.
Bahkan yang menarik adalah ternyata sudah banyak ini masyarakat Surabaya.
Yang mendownload aplikasi Alobank.
Dan ada juga beberapa di antaranya yang masih harus melakukan registrasi.
Atau mendownload di kasir.
Saya bisa mengajak Anda, Putri.
Keliling sejenak ya.
Nah, di sana itu ada pakaian, kemudian.
Ini juga tadi saya lihat banyak keranjang atau troli dari pelanggan.
Yang memasukkan belanjaan-belanjaan itu karena pakaian termasuk ya.
Nah, kalau tadi saya bilang
Sebenarnya antusiasme warga atau pelanggan yang di Transmart Rungkut Surabaya ini.
Tidak kalah dengan Cempaka Putih.
Pada minggu-minggu sebelumnya atau akhir pekan.
Biasanya jumlah pelanggan atau pengunjung yang ada di Transmart Rungkut Surabaya ini
Sekitar 2.000 orang.
Tapi Putri, pada weekend.
Khususnya pada malam hari ini diprediksi jumlahnya meningkat menjadi 4.000 sampai 6.000 pelanggan.
Terbukti dari saya melihat antrian yang ada di kasir ini.
Nah, ini sampai ada beberapa kasir yang bertugas di sini.
Kemudian juga dari tempat parkir Putri.
Yang biasanya tempat parkir ini penuh di area depan.
Kemudian area samping, kemudian area belakang dari Transmart. Tapi
Pada malam hari ini.
Sampai lantai 1 dan 2 ini.
Tempat parkirannya dipenuhi oleh para pelanggan.
Jadi Anda ya yang masih berada di rumah masih menonton.
Termasuk Anda Putri, Anda tidak jauh-jauh nggak apa-apa datang ke Surabaya.
Tapi cukup di Jakarta karena untuk Transmart Ramadan Midnight Sale ini ada di seluruh Indonesia.
Anda bisa memanfaatkan untuk belanja baik harian.
Maupun juga untuk stok Lebaran nanti.
Terima kasih Kanza Tamarindora.
Langsung dari Rungkut, Transmart Rungkut, Surabaya.
Sebelumnya ada Nindya di Transmart Cempaka Putih.
Transmart Cempaka Putih atau Ramadan Midnight Sale ini masih akan berlangsung.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat.